Pemerintah telah resmi menaikkan harga BBM bersubsidi per Sabtu 3 September lalu.
Peran BBM yang sangat vital di tengah masyarakat tentunya akan berdampak pada harga kebutuhan pokok lainnya.
Selain BBM, salah satu kebutuhan pokok harian manusia adalah makanan.
Dan warteg merupakan pilihan yang menjadi pilihan utama bagi banyak orang karena harganya yang masuk di kantong dan cocok bagi mereka yang ingin berhemat.
Dan apakah setelah kenaikan BBM, harga makanan di warteg juga ikut naik?
Mbak mau pesan dong, Mbak.
Pasca kenaikan BBM, Ketua Komunitas Warteg Nusantara atau Kowantara sempat menyerukan ajakan bagi para pengusaha warteg untuk menaikkan harga dagangan mereka.
Selain karena faktor kenaikan BBM, kondisi pedagang yang belum kembali stabil setelah dihantam pandemi COVID-19 menjadi pertimbangannya.
Kenaikan harga makanan di warteg ini pun diamini oleh para pelanggan.
Kenaikan harga makanan di warteg tidak merata. Dari beberapa warga yang kami survei, mereka mengaku
Mengaku belum menaikkan harga dagangannya di tengah kenaikan harga BBM dan harga bahan masakan yang ikut terkerek naik. Pertimbangannya karena kekhawatiran akan kehilangan pelanggan.
Salah satu pedagang warteg menyatakan akan mempertimbangkan kenaikan harga dagangannya jika sebagian besar harga bahan pangan sudah naik.
Ya habis gimana lagi, orang barang ikut naik, semua ikut naik, ya kita harus ikut naik juga lah. Kalau gitu profit kita nggak ada.
Menurut penuturan pedagang warteg, kenaikan bahan pangan di pasar mencakup harga telur, cabai keriting, dan bawang-bawangan.
Sebelumnya, pemerintah memutuskan untuk menaikkan harga BBM untuk mengakali beban subsidi negara.
Yang mencapai 502 triliun. Suci Bancin, Wahyu Ramadan, Jakarta.